Pandemi COVID-19 menempatkan posisi sebagian orang tua dan anak di bawah tekanan akan kebutuhan pendidikan dan juga himpitan ekonomi.
Lantas apa yang harus dilakukan agar anak tetap dalam suasana hati yang riang?
Sudah bergabung bersama kami psikolog yaitu Elizabeth Santosa di Melbourne, Australia.
Halo, selamat malam Mbak Lizzie.
Hai Dea, selamat malam.
Apa kabar Mbak Lizzie? Sehat?
Baik, terima kasih juga atas liputannya yang tadi cukup menggugah tentang anak-anak.
Ya Mbak Lizzie, tahun ini kan Hari Anak Sedunia mengambil tema membentuk kembali masa depan anak yang lebih baik.
Karena selama pandemi ini kan tidak sedikit hak anak yang tidak terpenuhi baik dari aspek sosial hingga pendidikan seperti tadi yang kita lihat liputannya.
Bagaimana sebenarnya untuk mengatasi hal ini, Mbak Lizzie?
Aduh Dea, tadi liputan bikin.
Hati saya jadi tergugah.
Memang benar. Jadi kita semua di seluruh dunia bekerja sama-sama untuk memberikan generasi yang terbaik buat setiap negaranya.
Apalagi di Indonesia juga.
Sangat sedih dan pedih sekali melihat kenyataan ini di mana anak-anak dengan dunia modern ini masih ada di negara seperti di Indonesia.
Yang masih belum mendapatkan akses pendidikan.
Dikarenakan bukan karena mereka.
Malas belajar, tapi mungkin dikarenakan kondisi ekonomi, kondisi infrastruktur di daerah tersebut.
Sehingga akses dan juga hak anak untuk belajar dan pendidikan itu tidak terpenuhi.
Itu sangat disayangkan sekali dia.
Kita lihat di situ faktanya bahwa tidak semua anak punya kesempatan yang sama, Mbak Lizzie.
Dan ini situasi pandemi ini kan berlangsung selama berbulan-bulan.
Tidak hanya himpitan ekonomi.
Kemudian ada kasus kekerasan terhadap anak yang kita jumpai beberapa kali.
Mbak Lizzie melihat tingkat stres orang tua sudah seperti apa, Mbak?
Di awalnya itu pada saat di bulan Maret, pada saat kita mulai tidak bisa punya mobilitas yang tinggi.
Banyak orang tua memberikan bilang, "Oh ya, kita makin deket sama keluarga."
tapi kalau sudah enam bulan tingkat stresnya makin tinggi juga
Kata-kata manis, kemesraan dalam keluarga ini sangat dipertanyakan.
Ini masih ada apa enggak ya?
Dari awal di Februari, Maret, April, sampai akhirnya kita sudah di hampir penghujung tahun.
Jadi memang sangat saya khawatirkan sekali.
Kekerasan makin tinggi juga.
Dan itu tidak terjadi bukan karena dari ayah atau ibu antara orang tua, tapi juga anak-anak sendiri.
Anak-anak sekarang sudah mulai jadi kecanduan gadget juga untuk bagi mereka atau bagi anak-anak yang punya akses gadget.
Mereka juga punya masalah sendiri, yaitu kecanduan.
Yang tidak memiliki akses juga tidak bisa belajar.
Jadi dalam segala situasi anak-anak kita sedang mengalami krisis.
Dan saya setuju sekali akan hal ini.
Begitu juga dengan hak bersosialisasi dia.
Bagaimana mereka bersosialisasi dan berrekreasi.
Ada 10 hak anak yang kita tahu kan.
Salah satunya adalah pendidikan.
Dan juga ada salah satunya juga.
Rekreasi ke mana anak-anak bisa?
Lalu juga hubungan interpersonal.
Bermain seperti apa dengan kondisi pandemik.
Jadi banyak hak hak anak yang terenggut dalam masa pandemik ini.
Ini artinya orang tua tingkat stres tinggi, anak juga kadang tidak sadar bahwa merasa bosan, merasa terbelenggu dengan suasana seperti ini.
Baiknya orang tua seperti apa, Mbak Lizzie?
Kalau saya mau mengatakan banyak sabar.
Kalau saya marah-marah terus sama orang tua, saya
Karena kan saya sebagai apa ya, pakar tuh tidak memiliki empati.
Tapi saya sebagai orang tua sendiri juga kepada putri-putri saya juga.
Itu juga kita harus tahan-tahan diri.
Jadi intinya adalah orang tua banyak sabar.
Situasi ini sangat sulit untuk menjadi orang tua yang super hebat.
Tapi tantangan kita di sini.
Orang tua hebat itu dites di masa yang paling sulit.
Yaitu salah satunya kondisi seperti ini.
Untuk tetap sabar, tetap ceria, dan tetap semangat.
Anak-anak kita itu perlu diberitahu terlalu banyak deh ya.
Mereka secara otomatis itu juga melihat dari role modelnya ya, teladannya.
Jadi kalau orang tua terlihat tidak happy, anaknya juga pasti punya kecenderungan yang sama ya, Mbak Lizzie?
Bener banget, Dea.
Kegiatannya apa aja, Mbak?
Misalnya contoh kalau di dalam keluarga ini kan kita sedang dihimbau untuk menjaga jarak.
Kalau bisa tidak keluar rumah.
Kegiatan apa saja Mbak yang kira-kira bisa membangkitkan kebahagiaan anak dan juga engagement antara anak dan orang tua?
Yang sempat mungkin jadi kaku karena sama sama punya konflik masing masing?
Dea, saya tidak menentang adanya permainan tradisional.
Permainan yang lagi ngetren dan di mana semua orang tua lagi banyak banget mikirin.
Ini besok kita ngisi kegiatan apa ya?
Tahukah Dea bahwa menurut penelitian kebahagiaan anak bukan bersumber dari jenis permainannya,
Dari jenis aktivitasnya atau dari jenis mereknya.
Tapi ternyata sumber kebahagiaan anak adalah semudah dekat dengan orang tua.
Dari curhat hati ke hati, bermain atau menulis bersama, itu bisa membuat anak bahagia.
Ternyata anak sangat membutuhkan interaksi sosial yang dekat sekali dengan orang tuanya.
Bukan dinilai dari aktivitasnya.
Walaupun aktivitas kita bisa cari ya Dea.
Banyak banget, 101 nih kita semua, banyak sekali blog-blog kalau Anda lihat di website.

Ngajarin masak, main tradisional lagi.
Saya sendiri sebagai orang tua udah nyetok banget banyak mainan.
Tapi ada kalanya mainan itu bisa membuat anak-anak nggak bahagia kalau kitanya tidak punya engagement.
Jadi terima kasih Dea, tadi sudah memberikan kunci, yaitu harus ada involvement, keterlibatan, dan engagement.
Oke, tapi ini juga ada fakta lain.
Ini di Provinsi Jawa Barat.
Perceraian ini tinggi.
Artinya konflik tidak hanya antara orang tua dengan anak, tapi juga antara ayah dan ibu kemudian ini bisa berimbas ke anak.
Apa yang harus dilakukan agar anak ini tidak terdampak langsung?
Meskipun itu sulit mungkin ya, Mbak.
Dea, kalau saya mau mengatakan bahwa tingkat perceraian itu tinggi, itu sudah diprediksi oleh para ahli jauh-jauh hari dari Maret.
Di beberapa negara, contohnya di Melbourne.
Itu yang dibombardir di iklan semenjak Maret April untuk mempersiapkan pandemik ini adalah iklan-iklan mengenai anti kekerasan.
Karena takutnya bapaknya nempeleng si ibu, takutnya ibunya nempeleng si anak.
Jadi sudah ada prevention gitu ya, method dari iklan, dari advertisement dan semuanya, dari markomnya untuk mengenai mengurangi kekerasan dalam rumah tangga.
Dan memang ini banyak pakar juga sudah melihat ini banyaknya tingkat perceraian itu all over the world sih sebenarnya, di seluruh dunia.
Nah, kalau ditanya, tadi dia bilang anak-anak gimana? Ya sulit sih ya.
Karena memang sebenarnya bukan orang tua sama anak kuncinya, orang tua sama orang tua.
Kita boleh punya konflik, tapi konflik itu kan nggak perlu juga sampai yang namanya tidak sehat.
Konflik sehat itu apa deh? Ya ribut-ribut aja.
Tidak perlu ada kata-kata binatang, tidak perlu ada kekerasan dalam secara fisik gitu.
Tidak perlu ada hal-hal yang memang tidak baik untuk dicontohkan di dalam rumah, apalagi di depan anak-anak begitu.
Jadi itu tim ya Mbak Lizzie ya, keluarga itu tim ya untuk bisa menciptakan suasana yang bahagia.
Mbak Lizzie, ini terakhir yang terbaru.
Menteri Pendidikan RI.
Sudah memutuskan untuk mengizinkan sekolah tatap muka yang dilaksanakan awal tahun 2020.
Apakah Mbak Lizzie melihat ada potensi tekanan pada anak ketika sekolah tetap muka?
Karena kita tahu PJJ atau pendidikan jarak jauh ini sudah dilakukan berbulan bulan di zona merah ya Mbak.
Potensinya, oke, kalau ngomongin tekanan sih ya kita harus menjalani proses ini.
Terkungkung, paskanya juga harus ada proses tahapannya ya.
Dan pasti tahapan itu sampai dalam hidup new normal itu juga pasti ada, kita katakan ada pro and kontranya.
Contohnya, "Hai, apa kabar? Kamu sudah lama tidak bertemu."
Tapi kita salamnya gini aja ya. Gitu.
Itu kan kebiasaan baru ya.
Lalu yang kedua adalah anak-anak juga perlu keluar dari guanya karena salah satunya di Indonesia ini kan anak-anak paling lama ya.
Benar ya Dea ya?
Di beberapa negara lain, contohnya di Australia ini, mereka sudah kembali lagi ke sekolah.
Jadinya cukup very kasus karena kasus kita tinggi sekali.
Jadi nanti bertahap-tahap punya tahapan untuk bisa kembali lagi ke new normal.
Contohnya mereka harus beradaptasi pakai masker bicara.
Aneh banget ya kadang-kadang mau main.
Main tahu kan anak-anak kalau masih SD ya deh ya.
Oh, mainnya kadang-kadang gini.
Bagaimana main fisik?
Gimana ya main fisik ya, kalau harus jaga jarak 1,5 meter.
Mereka harus kembali ke sekolah di dalam suasana yang aman.
Tapi anak-anak kita dan juga orang dewasa, kita semua beradaptasi sama-sama ya.
Jadi perlu didukung dan banyak sabar juga.
Baik, banyak sabar dan tadi yang menarik Mbak Lizzie menjelaskan bahwa untuk bahagia.
Tidak perlu mainan yang mahal, mainan yang sulit, tapi adalah engagement atau keterlibatan orang tua dengan anak dan suasananya pasti akan menjadi lebih baik.
Tentunya ini tidak mudah, tapi mudah mudahan keluarga Indonesia bisa melewati pandemi COVID-19 ini dengan baik.
Terima kasih Mbak Elizabeth Santoso, psikolog yang saat ini berada di Melbourne, Australia, sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.